Revolusi digital telah menyentuh seluruh kehidupan melalui berbagai aktivitas dan layanan.
Pesatnya aktivitas berbasis digital tersebut menciptakan data yang berjumlah sangat besar.
Bervariasi dan dihasilkan sangat cepat.
Hal tersebut dikenal sebagai big data.
Big data menyimpan banyak informasi dan pengetahuan yang jika diolah dengan baik dan benar,
Pemanfaatan big data di Bank Indonesia dimulai di bulan Oktober tahun 2014.
Sejalan dengan dicanangkannya transformasi menuju Bank Indonesia 2000.
Salah satu tema transformasi itu adalah state of the art technology.
Yang pada intinya adalah mendorong Bank Indonesia untuk memanfaatkan.
Teknologi dan pendekatan mutakhir yang akan membantu Bank Indonesia.
Dalam mencapai visi dan misinya secara efektif dan efisien.
Pentingnya Big Data juga dilakukan oleh Bank Indonesia sejak tahun 2004.
Sebagai salah satu informasi pendukung dalam memperkuat pengambilan keputusan.
Tidak hanya BI, pemerintah pusat dan daerah sudah memanfaatkan big data.
Untuk mewujudkan smart city dan mengelola sumber daya lebih efektif.
Dapat digunakan untuk Bank Indonesia sendiri untuk perumusan kebijakan.
Dengan indikator-indikator baru yang dibentuk.
Ini juga kami menciptakan berinovasi untuk merumuskan indikator-indikator baru.
Yang indikator-indikator makro yang bisa digunakan untuk masyarakat maupun stakeholders kami.
Untuk transaksi e-commerce dengan big data ini, data-data yang kami peroleh itu bisa untuk
Mengidentifikasikan juga untuk mengukur seberapa penting atau bagaimana denyut nadi dari transaksi-transaksi e-commerce yang terjadi.
Dan ini penting nanti bagaimana keterkaitan digital ekonomi ini dalam menyumbang pertumbuhan ekonomi.
Big data juga menjadi acuan di berbagai sektor.
Seperti sektor keuangan, pemanfaatannya digunakan dalam peningkatan layanan serta mendeteksi penipuan.
Di sektor perdagangan dan transportasi, dengan berbasis digital telah dimanfaatkan.
Secara intensif untuk meningkatkan transaksi.